Kami kembali masih dari informasi bencana alam, Gunung Semeru yang berlokasi di Lumajang, Jawa Timur mengalami erupsi dan mengeluarkan abu panas hingga sejauh 7 km.
Erupsi berlangsung sejak pukul 2 hingga 6 pagi tadi.
Berdasarkan pantauan CCTV dari BPBD Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, kepulan asap hitam membumbung tinggi ke udara ini mengarah ke Besuk Koboan.
Hingga kini status Gunung Semeru berada di level 3 atau siaga.
BPBD Kabupaten Lumajang menerjunkan sejumlah tim untuk melakukan pemantauan.
Warga diimbau untuk tidak beraktivitas di radius 5 km dari bawah atau dari kawah atau puncak Gunung Api Semeru karena rawan terhadap lontaran batu.
Jadi awan panas guguran itu dimulai diinformasikan pada pukul 02.46 waktu Indonesia Barat dini hari tadi.
Awalnya terjadi APG kecil-kecil, kemudian ketinggian antara 500 sampai 1.500 meter, kemudian awalnya daya jangkauannya 4,5 km.
Kemudian menjelang pukul 5 pagi tadi terjadi peningkatan.
Karena awan panas guguran Gunung Semeru berjarak luncur hingga 7 km ke arah wilayah Besuk Koboan, BPBD.
Kabupaten Lumajang memutuskan untuk melakukan evakuasi warga.
Terutama pada warga yang rentan, yaitu lansia, anak-anak, dan kaum perempuan.
Untuk sementara mereka akan dibawa ke titik kumpul sambil melihat perkembangan erupsi Gunung Semeru.
Jika erupsi semakin besar dan meluas, warga akan diungsikan ke tempat yang lebih aman.
Namun jika kondisi dianggap kondusif, warga diperbolehkan kembali ke rumah.
ini panggung cerjura bapak buan
Gunung Semeru kembali mengalami erupsi dan untuk mengetahui informasi terkini.
Di sana sudah terhubung bersama rekan kami, ada jurnalis Transmedia Nur Hadi.
Wicaksono langsung dari Jawa Timur. Selamat siang, Nur Hadi. Bisa Anda
Gambarkan kondisi terkini di sana hingga pukul 11 siang ini.
Dan awan panas guguran sejauh arah tenggara, yakni ke kawasan. Ya, saat ini Gunung Semeru masih berstatus.

dan di para penjara yang di kawasan

warga yang berada di sekitar gunung semeru yang berada di gunung merah
Saat ini dikumpulkan di beberapa titik kumpul.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Dan juga untuk melihat perkembangan Gunung Semeru selanjutnya.
Baik, Kak Lola, Anda katakan dihimbau untuk berada di titik kumpul.
Bagi warga yang berada di sekitar radius 5 km ya informasinya.
Lalu kalau dari tim gabungan seperti apa pergerakan di sana?
Untuk menghindari antisipasi hal-hal buruk yang akan terjadi.
Nur Hadi, karena kalau kita simak informasi awal tadi hingga kini.
Status Gunung Semeru masih berada di level 3.

Saat ini beberapa titik yang berada di zona merah.
Di antaranya di Sungai Beduk Kobuhan.
Saat ini oleh petugas Kabupaten Lumajang telah kita.
Artinya masyarakat.
Di antaranya adalah.
Yang merupakan.
Yang karena.
Khawatirkan awan panas.
Yang hari ini.
Akan meluncur terus ke bawah.
Selamat.

Baik Nur Hadi, kalau masih melakukan asesmen dari pihak BPBD,
Dampak dari guguran awan panas ini atau dari Gunung Semeru ini.
Kalau dari evakuasi seperti apa gambarannya?
Karena kalau kita simak juga.
Anak-anak, lansia, kaum perempuan ini yang menjadi prioritas untuk evakuasi hingga kini.
Saat ini beberapa titik yang telah disiapkan di antaranya yang berada di Probolinggo, yang berada oleh atau warga masyarakat saat ini dikumpulkan di SD setempat, sedangkan.
yang berada di kronkow yang berada oleh atau warga masyarakat
Ditemukan di pos pengamatan Gunung Api Semeru. Dan
Mereka saat ini menunggu instruksi atau arahan dari petugas sambil melihat perkembangan.
dikumpulkan di pasu pengawatan gunung hpbd

dan juga kekembangan
Bisa Anda gambarkan.
Kalau kita lihat visualnya cukup berbahaya tentunya.
Karena kepulan asap hitam mengeluarkan dari sejak pukul 6 pagi tadi.
Kalau dampak kerusakan yang terjadi.
Dampak terhadap warga yang berada di sana seperti apa ya?
Dari beberapa laporan yang kami terima.
Bahwa awan panas guguran ini menimbulkan hujan abu ke sejumlah titik.
Di antaranya yang berada di Kecamatan.
Pronojiwo.
Yakni di Desa Sikedorang.
Untuk daerah-daerah lainnya.

Masih dilakukan asesmen oleh.
Petugas BPBD.
Hingga kini sudah menyiapkan ribuan masker yang siap untuk dibagikan kepada warga.
Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari Anda.
Dari Lumajang, Jawa Timur.
Dampak dari guguran awan panas yang terjadi pada pukul
Pagi tadi di Semeru.
Terima kasih Nur Hadi Wicaksono langsung dari Jawa Timur.